Kemudian kita akan beralih juga ke remaja yang berusia 15 tahun.
Selasa pagi diterima menjadi mahasiswi Fakultas Kedokteran Universitas Airlangga, Surabaya, Jawa Timur.
Wow, 15 tahun jadi mahasiswa ini luar biasa ya. Masih sangat muda.
Meski tergolong berusia muda, Rania Tasya Ifadah mengaku siap bersaing dengan mahasiswa lain yang bahkan lebih dewasa.
Inilah Rania Tasya Ifadah, warga Semarang, Jawa Tengah.
Perempuan yang masih berusia 15 tahun ini resmi menjadi mahasiswi Fakultas Kedokteran Universitas Airlangga, Surabaya.
Meski masih belia, putri pasangan Suhartini dan Hasanuddin, warga Semarang ini
Mengaku sudah siap menempuh pendidikan di bangku kuliah dengan teman-teman mahasiswa lain yang berusia lebih dewasa.
Rania adalah pelajar akselerasi SMP dan SMA 3 Semarang.
Sejak SD hingga Madrasah Aliyah atau setingkat SMA.
Ia selalu masuk 10 besar atau
Menjadi pelajar berprestasi.
Sementara itu, Rektor UNAIR Surabaya Profesor Nasih menyatakan.
Meski masih berusia muda, Rania sudah memenuhi syarat untuk mengikuti perkuliahan.
Seperti sudah lulus SMA dan sudah mengikuti ujian nasional.
Mbak Rania sudah memenuhi persyaratan.
Jadi sudah lulus kelas 3 SLTA.
Dan kemudian sudah menjadi peserta UNAS, ada nomornya sehingga persyaratannya terpenuhi.
Dengan diterimanya Rania di Fakultas Kedokteran Universitas Airlangga,
Surabaya membuktikan adanya generasi berbakat dan berprestasi.
Yang tersebar di berbagai penjuru Nusantara.